Lima orang pelajar di Pamekasan tiba-tiba kesurupan usai mengikuti lomba gerak jalan Minggu pagi.
Mereka berteriak dan meronta-ronta begitu tiba di garis finish.
Tidak ada yang mengetahui mengapa para pelajar tersebut tiba-tiba kesurupan. Salah satu pelajar SMU ini tiba-tiba berteriak dan meronta kesurupan saat
Temannya yang lain juga ikut kesurupan. Bahkan beberapa di antaranya ada yang pingsan. Peristiwa tersebut membuat warga yang menonton gerak jalan langsung membantu.
Ada yang membacakan doa, ada pula yang memijat kaki pelajar serta mengusap kepalanya dengan air.
Tidak ada yang tahu mengapa lima pelajar tersebut tiba-tiba kesurupan.
Namun menurut warga sekitar, jalur tempat lomba gerak jalan digelar terdapat makhluk penunggu.
Diduga para penunggu tersebut memasuki pikiran para pelajar yang sedang lelah atau kosong.
Ada berapa jin makhluk anu? Insya Allah kalau
Ada sekitar sini? Iya. Itu mengganggu atau gimana itu? Dia mencari pikiran yang kosong.
Usai mendapatkan perawatan seadanya, sejumlah pelajar yang kesurupan kemudian dibawa ke rumah sakit.
Namun ada pula yang dibawa ke ustadz untuk disembuhkan.